Dalam sidang lanjutan Mahkamah Konstitusi Kamis siang,
Pakar IT Profesor Marsudi Wahyu Kisworo mengatakan,
Ada 5 disclaimer atau pernyataan yang ditampilkan dalam laman sistem penghitungan KPU.
Salah satunya adalah data yang dimasukkan dan ditayangkan dalam laman Situng.
Merupakan data yang dimasukkan apa adanya oleh operator data entry situng.
Berikut keterangan pakar IT Profesor Marsudi Wahyu Kisworo.
Nah, karena itu pada setiap kali pemilu itu Situng selalu menampilkan disclaimer.
Ada yang sekarang ini pada kasus situs atau website Situng yang ada sekarang.
Itu ada 5 disclaimernya.
Yang pertama adalah menyatakan bahwa data entry yang ditayangkan pada menu hitung suara.
Yang ada di dalam situs tersebut adalah data yang apa adanya.
Dimasukkan apa adanya dari formulir C1.
Kalau di C1 ada kesalahan, sebagai contoh misalnya nanti akan saya tunjukkan.
Kesalahan dalam menjumlah total suara.
Kalau dari form C1-nya sudah salah, maka di situng juga akan salah.
Karena para operator situng itu seperti halnya para operator data entry di mana pun juga.
Mereka itu biasanya kalau di perusahaan, di perbankan yang banyak saya tahu misalnya.
Disumpah untuk memasukkan apa yang ada di kertas.
Mereka tidak boleh merekayasa atau kreatif.
Biarpun yang tahu yang angka di kertas itu salah.
Tapi operator data entry hanya boleh memasukkan apa adanya.
Kemudian yang kedua adalah apabila terjadi, ini disclaimer yang kedua.
Terjadi perbedaan atau kesalahan pada formulir C1.
Dikoreksinya tidak di situng, tapi dikoreksinya pada proses penghitungan suara berjenjang.
Sehingga bisa terjadi bahwa di suara berjenjang sudah dikoreksi suaranya.
Di situng dia tidak dikoreksi.
Karena memang situng itu langsung dari C1 dari TPS, dibawa ke KPU daerah, kemudian langsung di-upload.
Nah, yang ketiga adalah apabila terjadi perbedaan antara yang ada di situs web dengan di formulir C1.
Maka yang lebih benar adalah yang ada di penghitungan suara berjenjang.
Kemudian yang terakhir adalah KPU menyatakan jumlah per tanggal 21 Mei.
Jumlah TPS-nya ada 813.350 dan seterusnya.
Pada sidang pemeriksaan saksi-saksi sehari sebelumnya,
Ketua Tim Hukum Prabowo Sandiaga Bambang Wijoyanto sempat diancam dikeluarkan dari ruang sidang oleh Hakim MK.
Ini terjadi setelah BW menganggap hakim menekan saksi.
Namun Hakim Konstitusi Arief Hidayat menegaskan hanya bertanya kepada saksi.
Saya mau tanya sebelumnya, pada waktu Pilpres kemarin Anda punya posisi apa?
Bukan tim dari BPN?
Saya di kampung, Pak.
Terus kesaksiannya ini berhubungan dengan apa?
Jadi kesaksian itu diberikan karena Anda melihat, mendengar, dan merasakan. Itu apa berarti kalau Anda di kampung?
Kan DPT juga ada di kampung, Pak.
Oh, berarti nanti yang akan dijelaskan Anda itu DPT di kampung Anda?
Kan, seluruh Indonesia.
Ya, saya dapatkan source atau file database DPT dari DPP Gerindra ketika saya berada di Jakarta.
Nah ya, sekarang mau saya tanya, Anda itu posisinya itu apa?
Di dalam tim ini posisi Anda itu sebagai apa?
Sebagai orang yang diminta untuk memberi kesaksian tentang kerusakan DPT.
Oh enggak, pada waktu Pilpres kemarin.
Kalau Anda dari kampung, mestinya.
Yang Anda ketahui kan situasi di kampung itu, bukan nasional kan?
Saya di kampung, tapi saya bisa mengakses dunia melalui kampung, Pak.
Loh, bukan begitu.
Ini saya ingin berikan penjelasan.
Jadi Bapak sudah menjudgment seolah-olah orang kampung tidak tahu apa-apa, itu juga tidak benar.
Mohon dengarkan saja dulu Pak, apa yang akan dijelaskan.
Beliau ini memang orang yang sangat sederhana dan Loh, enggak, ini kalau Bukan begini.
bukan begini pak pabang
Saya kira saya sudah cukup, saya akan dialog dengan dia.
Pak Bambang sudah stop.
Tapi saya mohon juga jangan ada tekanan.
Kalau tidak stop Pak Bambang saya suruh keluar.
Saya mohon maaf Pak, kalau dalam tekanan terus saya akan menolak itu Pak.
Saksi saya menurut saya ditekan oleh Bapak.
Sudah Pak Bambang sekarang diam, saya akan dialog dengan saudara saksi.
2 hari terakhir, publik disuguhkan drama baru Pilpres 2019 di Mahkamah Konstitusi.
Ada pemeriksaan saksi, ada perdebatan yang baru saja Anda lihat sedikit cuplikannya.
hingga hari ini pak
Hingga jawaban saksi yang langsung mengisi ruang media massa.
Memang tugas Mahkamah Konstitusi menjawab keraguan kubu pemohon.
Tapi bagaimanapun Pilpres adalah tetap sebuah pertarungan politik, pasti ada persepsi yang ingin dimenangkan.
Kita bahas malam ini bersama Mas Ferry Junaidi, Ketua Kode Inisiatif.
Mas Ferry, selamat malam.
Malam, Mbak.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Pak Ujang Komarudin, analis politik Universitas Al Azhar.
Pak Ujang, selamat malam.
selamat malam mbak
Terima kasih sudah hadir kembali di meja ini.
Senang sekali sudah bersama Pak Ujang.
Saya ke Mas Ferry dulu deh.
Mas Ferry, kita lihat yang perdebatan terbaru yang barusan ditayangkan.
Itu terjadi kemarin dan sempat mengisi ruang media massa cukup riuh.
Tapi bagaimanapun kan apa yang dilakukan itu kalau menurut Anda itu hal biasa untuk memastikan jalur atau memastikan data dan fakta yang dimiliki oleh saksi fakta.
Ya, itu memang menjadi tugas hakim untuk menggali informasi begitu.
Jadi begitu ada saksi, maka tugas hakim adalah memastikan bahwa informasi yang disampaikan benar.
Bahwa informasi yang disampaikan itu valid.
Apa yang mereka dengar, apa yang mereka lihat, dan mungkin apa yang mereka alami.
Jadi bisa jadi mungkin ada informasi yang kok nggak tepat misalnya.
Misalnya tadi yang disampaikan, misalnya dia menyampaikan dia berada di kampung, katanya begitu kan.
Tapi yang kemudian dia berkomentar tentang bagaimana situasi di tingkat nasional.
Itu kan bukan menjadi tugas saksi sebenarnya untuk kemudian mengomentari apa yang di luar menjadi pemahamannya.
Sebenarnya apa yang dilakukan.
sekalipun dia malu
Mengatakan, saksi mengatakan saya memiliki data soal apa yang terjadi dengan DPT di Indonesia misalnya begitu.
Ya, soal apa yang kemudian dia memiliki data itu kan soal lain yang nanti akan digali lagi.
Tapi tugas hakim sebenarnya memastikan bahwa apa yang kemudian disampaikan di awal itu adalah benar.
Tadi kan sebenarnya ada informasi yang menurut saya wajar saja ketika misalnya hakim menanyakan.
Saya ada di kampung, tapi dia kemudian mengomentari apa yang terjadi di luar yang menjadi jangkauan dia.
Nah, di sinilah hakim akan memastikan.
Apakah informasi yang akan disampaikan benar atau tidak.
Nah, setelah itu clear, baru dia akan mengomentari atau akan mendalami tentang informasinya begitu.
Ini kan baru mendalami informasi awal dan menurut saya itu hal yang wajar saja begitu.
Hal yang wajar saja, hal yang biasa saja gitu ya.
Tapi kalau misalnya Anda lihat, Mas Ferry, 2 hari terakhir ini lebih ramai soal penggalian informasinya yang dimainkan.
Kalau misalnya dari dua pihak ini, termohon dan pemohon.
Atau hal lain?
Ini sebenarnya sudah di luar konteks persidangan ya.
Jadi kalau di konteks persidangan itu kan sebenarnya forum untuk kemudian membuktikan fakta dan data apa yang kemudian didalilkan begitu.
Tapi kalau kita melihat justru riuhnya itu di luar begitu.
Jadi orang kemudian melihat, oh ternyata informasinya seperti apa begitu.
Banyak informasi yang menurut saya justru membuat keriuhan secara politik di luarnya begitu.
Padahal kita berharap bahwa.
Dalam proses persidangan itu.
Memang ada data yang kemudian ditampilkan.
Ada fakta-fakta persidangan yang kemudian memang cukup menarik.
Apakah memang benar bisa membuktikan dalil dalil itu atau tidak.
Nah, sebenarnya kalau kita membaca permohonan ya.
Sejak awal sebenarnya sudah bisa diduga bahwa proses yang kemudian berjalan ini.
Kemungkinan besar akan lebih riuh soal isu dan konteks politiknya.
Kenapa? Apakah soal dimulai dari soal pembacaan lampiran yang dilakukan 02?
Ya, kalau kami kan membaca permohonan.
Soal perbaikan permohonan itu.
Satu permohonan dan kemudian bukti apa yang kemudian disampaikan.
Dari situ sebenarnya memang ada ini cukup penasaran.
Apakah ada kejutan yang kemudian akan disampaikan?
Pemberitaan media yang dijadikan bukti ini sebagai informasi awal.
Yang nanti akan ditindaklanjuti untuk membuktikan soal.
Tsm nya dan juga membuktikan tentang hasil pemilunya.
Tapi kalau kita baca dalam 2 hari belakangan.
Proses pembuktian ternyata kita tidak bisa melihat.
Konstruksi itu benar berdasarkan data dan fakta.
Tapi bagaimanapun ini kan sekarang soal persepsi ya.
Pak Ujang, ini kan bagaimanapun politik itu soal persepsi.
Dan apakah kemudian di sini pihak pemohon sudah berhasil membangun persepsi yang diinginkannya?
Pak Ujang nanti jawab setelah jeda. Kita jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Pak Ujang, kalau kita sekarang bicara
Ini kontestasi politik tetap saja, tapi memang prosesnya.
Sedang berlangsung legalitas di Mahkamah.
Persepsi kecurangan itu bukan sekarang saja.
Sudah terjadi di 2014 yang lalu juga.
Nah, oleh karena itu persoalannya adalah ketika rematch mempertemukan lagi ya.
Antara Jokowi dengan Prabowo ini.
Nah, tuduhan itu semakin masif.
Nah, inilah sebenarnya kalau dalam politik.
Jujur saja boleh saya katakan.
Menuduh itu boleh saja, tapi berdasarkan bukti-bukti.
Nah, ketika bukti itu sudah katakanlah ada di MK ya kan.
Nah, ini bagaimana menggali bukti.
Agar apa? Agar bukti itu menjadi nyata, menjadi real.
Sehingga apa? Sehingga gugatan gugatan itu menjadi kuat.
Nah sekarang begini, ketika narasi kecurangan itu katakanlah dikembangkan.
Bukan hanya dikembangkan kalau menurut saya, diproduksi gitu kan.
Sehingga apa? Kemarin saya jujur saja diwawancarai oleh radio ya RRI.
Mengatakan, Pak, katanya bahwa masyarakat sekarang sudah memiliki kesimpulan.
Bahwa nanti yang menang ini kubu A dan kubu B.
Ini kan berbahaya.
Artinya apa? Ketika proses persidangan ini belum selesai.
Tapi masyarakat sudah menyimpulkan bahwa misalkan kubu 01 dianggap curang.
Saya bilang ini persepsi.
Nah, oleh karena itu sesungguhnya yang paling baik adalah ketika menuduh.
Agar tidak terjadi fitnah dan agar bukan opini dan asumsi.
Maka pembuktian itu menjadi yang harus dilakukan.
Nah, oleh karena itu saksi yang dihadirkan oleh kubu.
Harus mampu menggali itu agar memang buktinya nyata.
Kalau kemarin kira-kira menurut Anda berhasil menggali itu tidak?
Kalau menurut saya sejauh ini yang saya amati belum terlalu kuat.
Untuk katakanlah melawan dari apa namanya KPU yang dalam hal ini menjadi termohon.
Nah oleh karena itu ke depan ini harus memiliki strategi kubu 02 ini.
Bagaimana caranya saksi ini jangan dipersepsikan tadi ditekan dan lain sebagainya.
Tapi menghadirkan bukti-bukti nyata.
Apa sesungguhnya yang dilihat oleh saksi ketika dia menuduhkan kecurangan secara TSM itu?
Itu yang penting.
Misalkan di TPS tertentu ada penggelembungan suara, buktikan.
Dan itu skalanya kan skala harus masif.
Apa ukuran masif?
Katakanlah terjadi misalkan di seluruh nasional.
Oleh karena itu saksinya pun harus banyak.
Saya pernah menjadi.
ya katakanlah kalau kita ingin curang itu kalau sekarang ini agak sulit
Katakanlah kalau kita ingin curang, itu kalau sekarang ini agak sulit.
Saya juga kemarin sudah jalan jalan juga memantau TPS TPS di daerah.
Semua ada yang menyaksikan kok.
Oke, ada saksi-saksi.
Ada saksi-saksi kok.
Nah, mungkin saja yang dituduhkan oleh kubu 02 adalah tadi kecurangan dalam arti kebijakan mungkin saja yang dituduhkan.
Tapi kan perlu pembuktian itu.
Oke, Mas Ferry, sebenarnya untuk keterangan para saksi dan kemudian bukti-bukti yang sudah dikirimkan.

ke makam konstitusi
Mahkamah Konstitusi kemudian benar-benar memiliki waktu untuk katakanlah membuka semua file yang dikumpulkan.
Kemudian merewind semua percakapan penggalian keterangan saksi ini?
Dan apakah mereka memiliki cukup waktu?
Itu sebenarnya kritik terhadap hukum acara di Mahkamah Konstitusi.
Jadi mestinya semua bukti saksi itu dia diperiksa di dalam proses persidangan.
Nah, kan tetapi dengan waktu 14 hari ini.
Memang yang kemudian diproses dalam persidangan, yang memang diperdengarkan lebih banyak adalah keterangan saksi dan ahli.
Bukti bukti lebih sering dalam banyak kasus yang kemudian tangani MK.
Dia akan disahkan, dia akan diperiksa ada berapa jumlah bukti, benar.
Buktinya misalnya A sampai Z dan sebagainya, dan di situ disahkan dalam proses persidangan.
Saja?
Nah, ini yang kemudian menjadi pertanyaan.
Mestinya bukti itu dia dibongkar, dibedah di dalam proses persidangan.
Sehingga mahkamah bisa melihat di setiap bukti bukti itu memang apakah membuktikan dalil dalil permohonan atau tidak.
Nah, soal kemudian waktu apakah cukup atau tidak.
Mahkamah kan ada waktu sebenarnya dari setelah proses ini selesai.
Malam ini mungkin MK akan bisa punya waktu hingga nanti proses rapat permusyawaratan hakim.
Sampai tanggal 28 kan nanti akan putusan.
Jadi sebelum itu sebenarnya waktu yang cukup bagi mahkamah untuk kemudian memeriksa keseluruhan.
Kan di dalam proses persidangan ini permohonan sudah dimiliki oleh mahkamah.
Jadi proses bagaimana pembacaan permohonan, apa yang didalilkan, MK sudah mengetahui itu.
Mk juga sebenarnya sudah melihat kecenderungan dari proses pemeriksaan saksi saksi itu.
Tinggal kemudian untuk meyakinkan apakah setiap fakta fakta yang kemudian dimunculkan itu.
Memang ada bukti yang cukup menguatkan atau tidak.
Nah, di situlah MK yang akan memeriksa.
Oke, dan itu apakah hubungannya ada hubungannya juga dengan legalitas?
Karena ini terkait dengan ada kesaksian, kita mungkin bisa lihat dulu sekarang ada kesaksian dari Rahmat Syah.
Yang kemudian belakangan juga diperbincangkan karena yang bersangkutan ternyata menjadi seorang terdakwa dan tidak izin ya.
Kita lihat dulu seperti apa.
Saya mau tanya, oh iya, mumpung itu, saudara merasa takut enggak?
Kenapa? Takut sama siapa?
Hari ini saya saksi yang menjadi saat ini terdakwa saya, Pak.
Undang-Undang ITE. Karena apa?
Membongkar kecurangan pemilu.
Mau kecurangan Bukan. 2018.
Saudara itu, tapi ketakutannya bukan karena ada yang mengancam saudara di ruang sidang ini?
Tidak ada. Artinya itu ketakutan yang lain lah ya, karena saudara jadi terdakwa dengan kasus yang berbeda begitu ya.
Supaya clear, jangan disangkut pautkan ini. Supaya clear dulu.
Ya, ketakutannya karena jadi terdakwa itu ya. Iya, Pak. Bukan karena ada yang mengancam saudara ketika memberikan keterangan di sini.
Bukan ya? Tolong keras dikit.
Gitu, itu baru Sitompul namanya.
Untuk Pak Rahmadsyah, tadi saya mendengar Bapak menjadi terdakwa. Itu untuk kasus apa, Pak?
Baik, terima kasih. Karena tadi saya mendengar karena saya membongkar kecurangan pemilu. Jadi sebenarnya bukan kecurangan pemilu, tapi kecurangan pemilu kada ya.
pemilu kada jadi saya dapat lihat ya
Baik, yang beberapa tahun yang lalu.
Ya, yang menarik ada soal informasi yang disampaikan itu adalah soal ketidaknetralan polisi di situ ya.
Tapi terkait juga kemudian yang menjadi pertanyaan adalah soal posisi si saksi ini yang dia terdakwa tidak izin, izinnya menjenguk orang tua.
Dan itu sudah kemudian menjadi perbincangan sekarang. Apakah kemudian kesaksiannya bisa digunakan, Mas Ferry?
Jadi syarat untuk menjadi saksi itu dia hadir dalam proses persidangan.
Sudah disumpah juga kan?
Dan dia disumpah.
Jadi ketika dia memberikan keterangan, maka keterangan itu dianggap sah.
Sepanjang di dalam proses persidangan hakim tidak menolak kesaksian itu.
Atau mungkin para pihak tidak menolak itu dan dikabulkan oleh mahkamah.
Tapi sepanjang hal itu masih berjalan, menurut saya tetap sah apa yang kemudian dia sampaikan.
Soal kemudian terkait dengan tahanan kota dan sebagainya, itu kan persoalan yang lain.
Jadi mestinya itu menjadi tanggung jawab yang bersangkutan terkait dengan proses pidananya.
Tapi tidak kemudian mempengaruhi terkait dengan kesaksiannya di Mahkamah Konstitusi. Tidak akan Mempengaruhi kesaksian di Mahkamah Konstitusi.
Tapi mungkin mempengaruhi proses hukum yang sedang dia jalani.
Proses hukum dia yang dijalani di Kota Medan ya.
Jadi itu dua hal yang berbeda sebenarnya.
Karena memang itu mestinya menjadi tanggung jawab masing-masing.
Pihak. Kalau kemudian dia dihadirkan, kecuali ya kalau kemudian yang menghadirkan Mahkamah Konstitusi.
MK yang minta datang, nah itu soal yang lain.
Jadi ada alasan bahwa dia menghadiri proses persidangan karena diminta oleh lembaga peradilan.
Nah, itu soal yang lain begitu.
Karena antara sesama lembaga peradilan dan itu boleh ya. Oke.
Pak Ujang, tapi kalau misalnya melihat ini kan bagaimanapun sekarang terungkap.
Hari ini baru menjadi rame soal Rahmat, kesaksian Rahmat ini.
Dan kemudian menimbulkan pertanyaan ini.
Apakah kesaksian seperti ini bisa didengarkan atau tidak?
Dan itu tentunya menjadi bumerang mungkin bagi kubu dua.
Karena hal yang seperti ini akhirnya terbuka di ruang sidang yang disaksikan oleh publik.
Iya, tadi sudah dijelaskan oleh Bang Ferry ya.
Artinya secara hukum.
Sekalipun sah ya, kesaksiannya sah.
Sah, tapi secara politik ini justru menjadi merugikan bagi kubu 02.
Karena dalam persepsi masyarakat atau dalam persepsi publik.
Ini bisa dikatakan.
Katakanlah saksi saksi yang diajukan kurang clear secara personal.
Artinya tadi memiliki kasus ya kan di masa lalu yang itu tentu ya.
Dianggap kredibilitasnya lemah.
Nah, bagaimana sesungguhnya yang paling bagus adalah menghadirkan saksi.
Yang katakanlah yang sudah dijanjikan oleh kubu 02 yang wow.
Yang bisa mengungkap fakta fakta kecurangan itu.
Bukan memperlemah apa namanya kubu.
Kehadiran saksi yang katakanlah.
Memiliki masa lalu yang.
Yang kata kurang baik itu menjadi titik lemah dalam konteks persidangan di MK ini.
Oleh karena itu.
Di media sosial sangat ramai ya kan.
Bagaimana saksi tersebut.
Sangat merugikan kubu 02 tersebut.
Oleh karena itu kalau menurut saya.
Sekalipun kesaksiannya di sini cukup penting.
Misalnya mendapatkan informasi.
Ada oknum polisi.
Mengarahkan masyarakat dan lain sebagainya.
Ya, itu betul.
Tapi bagaimanapun kan hakim harus objektif.
Ada dua sudut pandang yang harus kita lihat.
Kesaksian itu memang harus didengarkan.
Sebagai bagian dia.
Menjadi saksi pemohon ya kan. Nah, di satu yang
Lain, di sisi yang lain adalah bagaimana proses hukum dia.
Nah, pemisahan inilah sebenarnya.
Dalam konteks yang dijelaskan oleh Mas Ferdi.
Tapi dalam konteks politik yang ini menjadi masalah.
Oleh karena itu.
Kalau ini pun terungkap di pengadilan itu.
Sebagai bagian daripada kerugian bagi kubu 02.
Walaupun kubu 02 membantah.
Bahkan mengatakan bahwa.
Kubu 02 ya luar biasa bisa menghadirkan saksi yang seperti itu.
Tapi secara politik.
Jujur saja, persepsi masyarakat berubah dalam konteks ini.
Kembali soal persepsi.
Nanti kita gali lagi setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kita kembali di CNN Indonesia Prime News.
Mas Ferry, saya masih ingin mendapatkan kejelasan.
Kemarin kan kita tahu.
Kemudian ada perbaikan permohonan.
Yang kemudian itu di dalam jawabannya.
KPU dan pihak terkait kemudian menolak itu.
Tapi akhirnya sekarang.
Yang dijadikan landasan oleh Mahkamah Konstitusi.
Itu kan bagaimanapun apa yang terjadi di sidang kan.
Dan yang sidang itu kan kembali soal TSM muncul.
Kembali soal status Ma'ruf Amin muncul.
Artinya bahwa itu yang akan menjadi landasan.
Dan itu yang akan menjadi pertimbangan nanti.
Jadi yang akan menjadi pertimbangan adalah satu permohonan.
Permohonan itu nanti akan dinilai oleh mahkamah.
Yang kedua, dari permohonan dan dalil-dalil itu.
Itu akan dipertimbangkan berikutnya adalah.
Keterangan saksi dan ahli.
Itu yang disebut dengan alat bukti kan.
Itu yang kemudian akan dinilai oleh mahkamah.
Apakah dalil dalil dalam permohonan itu.
Sudah dibuktikan dengan keterangan saksi.
Keterangan ahli atau tidak.
Plus dia nanti akan di cross check juga.
Dengan bukti fiksi data.
Data itu bisa bentuknya form C1, surat, dan lain sebagainya.
Itu yang kemudian nanti akan di cross check oleh Mahkamah Konstitusi.
Tapi katanya Mahkamah Konstitusi sejak awal.
Sejak awal BPN diberikan kesempatan untuk membacakan lampiran.
Atau dalam tanda kutip perbaikan permohonan itu.
Itu dikatakan Mahkamah Konstitusi juga tidak jelas memberikan.
Sinyal kepada BPN mana yang sebenarnya diterima.
Apakah yang baru atau yang sebelumnya?
Itu yang memang MK terlihat kurang tegas.
Mana yang kemudian yang akan dipertimbangkan oleh Mahkamah.
Karena itu menjadi penting sebenarnya untuk seluruh pihak.
Ini soal kepastian hukum.
Apakah permohonan awal atau permohonan yang 10 Juni?
Nah, 10 Juni itu kan perbaikan menjadi 146 halaman itu.
nah kalau memang yang akan digunakan adalah satu ratus empat puluh enam halaman

Maka jelas juga bagi KPU dan juga.
Bagi pihak terkait.
Mana yang kemudian mereka akan buktikan dan mereka akan jawab.
Dan itu terkait dengan saksi-saksi yang akan dihadirkan dan semuanya.
Itu akan terkait dengan saksi.
Terkait dengan bukti-bukti surat.
Dan sebagainya yang diajukan oleh pihak BPN yang sampai 12 truk gitu.
Yang disampaikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Nah, oleh karena itu memang.
Ini kalau kita memberikan catatan terhadap hukum acara di mahkamah.
Satu, soal ketegasan mahkamah dalam menentukan mana yang kemudian akan diperiksa.
Sebagai permohonan yang sah.
Yang kedua, menurut saya soal bukti.
Bukti ini yang terjadi hari ini adalah.
Mahkamah hanya mengesahkan alat bukti.
Tapi tidak kemudian secara langsung membedah bukti di dalam proses persidangan.
Yang 12 truk itu yang mana kira-kira?
Atau yang satu truk bukti asli itu yang mana?
Apakah bukti itu memang bukti yang otentik atau tidak.
Apakah bentuknya informasi atau tidak.
Sehingga semuanya clear, terbuka di dalam proses persidangan.
Yang memang menjadi kekurangan dalam hukum acara Mahkamah Konstitusi.
Mas Fer, lalu bagaimana kalau misalnya sekarang Mahkamah Konstitusi untuk itu saja belum.
Untuk pijakannya saja masih belum memberikan jawaban atau sinyal yang jelas.
Artinya sekarang tiga pihak ini, pemohon, termohon, terkait itu kayak.
Ya sudah, kita raba-raba mirip-mirip kita hadirkan semuanya, begitu?
Ya, kalau kita perhatikan dalam proses persidangan ini.
Memang yang terlihat, yang digunakan oleh semua pihak justru yang 10 Juli.
Yang 10 Juni kan? Karena soal TSM.
Yang soal TSM kualitatif dan dalil kuantitatif di situ dibuktikan keseluruhan di dalam proses persidangan.
Nah, oleh karena itu ya tidak jadi persoalan.
Jika memang itu menjadi permohonan yang kemudian akan dinilai.
Nah, tinggal apakah kemudian pihak termohon dan juga pihak terkait.
Meskipun sudah ikut membuktikan juga menjawab itu.
Apakah mereka menerima atau tidak permohonannya?
Juni. Jadi dalam artian begini.
Termohon dan juga pihak terkait, mereka tetap akan menjawab seperti yang disampaikan KPU.
Menghormati proses persidangan, kita tetap akan menjawab yang permohonan 10 Juni.
Pada awal awal persidangan.
Akan tetapi bisa saja dalam nanti kesimpulan persidangan.
Mereka mengatakan menolak seluruh dalil dalil permohonan yang diajukan di dalam permohonan 10 Juni.
Karena yang mereka akui adalah permohonan yang awal yang bulan Juni, bulan Mei itu gitu.
Jadi itu dimungkinkan bagi pemohon dan juga termohon dan juga pihak terkait untuk melakukan itu.
Nah, ini memang menjadi catatan sehingga bisa memberikan kepastian hukum saja bagi banyak pihak.
Dan bahkan bagi pemohon begitu, mana yang kemudian harus mereka buktikan.
Pak Ujang, menarik tadi saya ingin gali lagi soal Anda bahwa semuanya sudah dikatakan bahwa kesannya sudah punya jawaban.
Sudah tahu siapa yang menang.
Kalau misalnya persepsi itu tetap dibangun, jadi sia-sia semua yang dilakukan saat ini dong.
Kalau misalnya memang persepsi itu yang akan terus dibangun misalnya oleh kubu pemohon gitu.
Ya kalau kita berlandaskan persepsi bahaya.
Justru kita persidangan ini kan harus berdasarkan bukti bukti.
Oleh karena itu harus memisahkan mana bukti yang diungkap di persidangan secara real dan nyata itu dengan persepsi.
Nah, persoalannya adalah politik ini kan tadi bergantung kepada persepsi.
Oleh karena itu yang dibangun adalah ya tadi ketika kita menjadi politisi ya pencitraan begitu.
Yang kedua tentu tadi membusuki lawan.
Nah, sekarang ini kan pertarungannya bukan hanya di persidangan ini.
Bukan hanya masuk ke wilayah pembuktian pembuktian, membuktikan kecurangan.
Tapi sudah masuk ke wilayah opini.
Masuk bagaimana katakanlah ya kubu 02 membangun narasi bahwa seolah olah kubu 01 ini curang.
Nah, dalam konteks politik yang harus kita teliti adalah bagaimana, oke lah kalau narasi itu memang dikembangkan.
Tuduhan itu katakanlah itu apa namanya ada gitu kan.
Oleh karena pembuktian menjadi penting.
Nah, hadirnya MK atau adanya MK pasca reformasi ini kan, katakanlah sengketa di MK ini untuk membuktikan itu.
Nah, kalau sekarang katakanlah saksi yang dihadirkan, lalu bukti-bukti yang katakanlah 12 truk itu.
Tidak membedah, tidak diungkap katakanlah TSM tersebut.
Ya kalau menurut saya ya buat apa?
Oke, artinya jika pun nanti MK sudah memutus, itu pun menurut Anda Pak Ujang tidak serta-merta akan mungkin menyembuhkan luka akibat kontestasi politik ini?
Ya begini, politik itu kan saya tidak yakin kalau nanti katakanlah MK memutuskan.
Nanti siapa yang menang saya tidak tahu ya. Katakanlah.
kita tidak tahu
Kubu tertentu ya kan katakanlah.
Nah, ini tidak akan menumbuhkan luka.
Kenapa? Politik ini kan soal apa ya? Seandainya ada rekonsiliasi atau katakanlah yang lebih besar lagi adalah konsensus politik nasional gitu kan.
Katakanlah membagi jatah kekuasaan dengan oposisi.
Ini tidak serta merta menjadi utuh kembali.
Kenapa? Karena banyak juga di kubu 02 yang luka.
Misalkan katakanlah banyak katakanlah kubu-kubu 02 yang menjadi tersangka dalam
Nah, saya terlepas dari itu semua, oleh karena itu dengan kebesaran jiwa ketika MK memutuskan ya kita terima.
Di luar negeri pun ketika kita sepakat berdemokrasi, bahkan di awal-awal ketika sudah diumumkan oleh KPU di luar negeri, dia yang kalah langsung mengumumkan kami menerima kekalahan itu.
Nah, bagaimana kedewasaan itu tumbuh di negara ini, di Indonesia ini, bagaimana kita bisa mengakui kekalahan begitu siapa pun.
Oke, kita masih lihat siapa yang ditentukan ya nanti tanggal 28, tapi memang perjalanannya masih panjang.
mas ferry terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini
Pak Ujang, terima kasih banyak.
Sudah berbagi pemikiran malam hari ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.